Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebut
Kasus Rempang sudah ditangani dengan baik dan tidak ada masalah dengan investor Cina.
Luhut mengatakan penanganan yang dilakukan pemerintah berjalan dengan baik.
Ia juga tidak mengkhawatirkan adanya skenario buruk yang akan terjadi.
Sebab menurutnya masalah ini dapat terselesaikan pada awal 2024.
Warga lokal yang terkena dampak rencana investasi produsen kaca asal Cina ini.
Hanya digeser ke daerah lain yang masih dalam satu kawasan di Pulau Rempang.
Sudah ditangani dengan baik sekarang, mungkin awal kita membuat sedikit ketidakpasan, tapi niatnya semua saya kira baik. Sekarang tim yang ada di lapangan sudah menangani dengan baik. Tidak perlu kita membesar-besarkan kalau ada yang kurang ke sana sini. Kan bisa saja kita.
Awalnya buat salah atau kurang, sekarang saya kira sudah penanganannya sudah terarah dengan baik sekali. Tapi worst case-nya kalau misalkan kalau sampai nanti awal 2024, skenario dengan investor di sini seperti apa? Ya, saya tidak berandai-andai, tapi dari apa yang saya lihat sekarang sih mestinya tidak ada masalah lagi.